Kami akan mengajak Anda untuk mengetahui perkembangan dari kasus dugaan penodaan terhadap Pancasila.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Zayul Haq di Bandung, Jawa Barat.
Zai, selamat sore. Benarkah Rizik Syihab kini sudah ditetapkan sebagai tersangka?
Ya, selamat sore Ratu, benar sekali.
Penetapan Rizik Sihab sebagai tersangka.
Baru saja resmi diumumkan oleh Kabid Humas Polda Jawa Barat Kombes Pol Yusri Yunus.
Melalui konferensi pers baru saja yang berlangsung sekitar pukul 18.00 waktu Indonesia Barat.
Hal ini merujuk pada beberapa alat bukti.
Yakni video rekaman yang dilaporkan oleh Sukmawati Soekarno Putri.
Tentang ceramah Habib Rizik di lapangan Gazebo Kota Bandung pada tahun 2009.
Yang dilaporkan oleh Sukmawati Soekarno Putri pada November 2016 lalu.
Dan baru saja Kombes Pol Yusri Yunus juga mengatakan bahwa
Beberapa alat bukti, video rekaman.
Kemudian juga sudah memeriksa beberapa orang saksi.
Terutama dari saksi bahasa, saksi dari filsafat, dan juga saksi sejarah.
Dikumpulkan hasil dari gelar perkara ketiga hari ini bahwa.
Imam Besar Front Pembela Islam atau FPI Rizieq Shihab resmi ditetapkan sebagai tersangka.
Ini meskipun sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Namun berdasarkan pasal 320 dan juga pasal 1.
KUHP yang mengatakan bahwa pasal 320 sendiri mengatakan bahwa.
Penjara, maksud kami hukumannya maksimal 9 bulan.
Sementara pasal 154A maksimal hukuman 4 tahun.
Namun tadi Kombes Pol Yusri Yunus sendiri mengatakan bahwa
Meskipun sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Namun Rizik Sihab tidak akan dilakukan penahanan.
Tetapi setelah resmi ditetapkan sebagai tersangka.
minggu ini rizik syihab akan dipenuhi
Rizik Sihab akan dipanggil untuk dimintai keterangan lebih lanjut lagi.
Intinya nanti minggu ini Rizik Sihab akan dipanggil oleh Polda Jawa Barat.
Baik, Zayul Haq. Jadi hari ini Rizik Syihab sudah ditetapkan menjadi tersangka.
Namun tidak ditahan dan dalam minggu-minggu ini akan kembali dipanggil.
Baik, terima kasih Zayul Haq dari Bandung, Jawa Barat.